Yang ngasih uang jajan juga ibu. Ya udah kalau gitu Suci berangkat dulu ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, kampus dulu, Pak. Pak, kamu dijemput Niko kan?

Pegawai negeri dengan gaji seadanya. Kurang banget sih, Pak. Bapak tahu nggak? Bapaknya Niko itu pengusaha hebat, kaya raya.
Miliarder. Gimana kalau Niko tahu kalau bapak itu? Ya, udah.
Jangan mentang-mentang kamu lebih tua dan pernah menjadi atasan saya ya.
Mulai sekarang, jabatan saya sudah lebih tinggi daripada kamu.
Baik, Pak Tony.
Cuma maaf itu, ballpointnya di luar prosedur.
Sudah sana pergi.
Perempuan cantik seperti aku, istri pensiunan.
Bisa-bisa uang makeup aku nggak cukup lagi.
Ini semua gara-gara laki tua pensiunan itu.
Cepetan. Iya. Mentang-mentang tua lama sekali. Iya. Ton.
Pak Tony.
Mau taruh di mana kamu? Hah?
Kamu lihat kan semua meja sudah penuh.
Taruh di sini.
maaf di sini pak
Mengapa mereka begitu kejam, menghina, dan memperlakukan saya seperti ini?
Apa salah saya ya Allah?
saya ada di sini